Tunggu di sini ya.
Ah, lagi di mana?
Gue mau ketemu, ada yang mau gue bicarain penting.
Gue lagi ada urusan sebentar.
Nanti kalau urusan gue udah selesai, gue telepon ya.
Yaudah gini aja.
Lo kabarin gue ya, lo bisa jam berapa?
Jessy kenapa ya?
Kenapa tiba-tiba dia ketakutan ke gua?
Pak Iqbal mau ke tukang pijit.
Kakinya terkilir katanya.
Butuh digotong ke taksi.
Gerbang perlu kita kunci gak?
Gak usah, Bang, kan Bang Iqbal mau keluar.
Kita bantu, Bang.

pesanannya atau sama bapak iqbal

Ya. Kalau gitu.
Benar ya, Pak. Oh, baik, Mbak.
terus warung tembok
Gua ke kamar gua aja. Sakit semua badan gua. Oke, Bang. Kaki gua juga. Ayo, cepat.
Mbak Jessica. Mbak Jessica, saya mau nganter baju yang sudah saya setrika, Mbak.
Apa Jessica lagi tidur kali ya? Nanti aja deh saya taruh bajunya.
Untung aja Bang Iqbal tolongin aku. Jadi aku bisa keluar deh dari rumah.
Kamu udah sempet hubungin?
Nggak usah ya. Ntar biar papa yang ngurus aja. Oke, Pak.
aku gak bisa ngurusin ini
Papa kalau aku mau ketemu sama Bu Rosa.
Soalnya aku lihat papa kayaknya gak suka banget sama keluarga Alfahri.
Padahal menurutku, Rosa itu orang baik kok.
Yang pegang kaki sama sepatu aku itu siapa ya?
Tunggu di sini ya.
Ah, lagi di mana?
Gue mau ketemu, ada yang mau gue bicarain penting.
Gue lagi ada urusan sebentar.
Nanti kalau urusan gue udah selesai, gue telepon ya.
Yaudah gini aja.
Lo bisa jam berapa?
Lo tenang aja, Ren.
Gue sama Al pasti bakal bantu lo.
Kita nggak mungkin tinggal diam.
Jessica belum datang.
Sebentar lagi kali.
Jam berapa ya?
Bu, mau pesan apa?
minta canggih untuk disana kan
Lihat menunya dulu ya.
Apa ya? Kalian mau pesen apa?
Minum aja palingan.
Minum ya, mama juga gak pernah.
Tiga orange juice, makanan nanti aja.
Kira-kira menurut kalian.
Jessica datang sendiri atau sama Irfan ya?
Aku rasanya sama Om Irfan ya.
Karena Om Irfan itu sangat overprotective aja sama Jesse.
Jadi pasti didampingi, nggak mungkin enggak.
Pas aku nginep di rumah Irfan.
Aku sempat pengen fotoin Jessica dari jauh.
Terus Om Irfan gak ngebolehin.
Itu untuk kebaikannya Jesse.
Tapi kalau menurut saya ya.
Om Irfan ini pasti akan ngalangin Jessica buat ketemu mama.
Karena Jessica ini kan sekretarisnya papa.
Kalaupun Jessica datang ke sini.
Dia pasti akan datang sendiri.
Gak sama Om Irfan.
Loh, loh. Kenapa nih? Sebentar ya, Mbak.
om irfan mau jauh

Maaf banget ya, Mbak.
Kalau gitu Pandora Cafe masih jauh nggak ya Pak dari sini?
Dan sini sekitar 1 kilo lagi, Mbak.
Maaf banget ya, Mbak.